Pertama sudah dimusnahkan bedeng-bedeng liar di sana, namun kemudian kembali dibangun lagi.
Sehingga kembali dilakukan GKN lagi.
Tadi para pelaku ada yang menceburkan diri ke sungai itu berhasil ditangkap atau tidak? Ada.
Dua yang menceburkan diri dan berhasil ditangkap oleh anggota yang terpaksa berenang juga mengejar pelaku yang menceburkan diri ke sungai.